Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kementerian Perhubungan tidak melarang aplikator transportasi online.
Untuk menerapkan diskon tarif ojek online.
Meski menegaskan hal demikian, Kementerian Perhubungan meminta aplikator.
Untuk mematuhi aturan tarif batas bawah.
Penegasan tersebut disampaikan Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi Setiadi.
Budi mengaku pihaknya telah mengirim surat edaran kepada Grab dan Gojek.
Yang isinya meminta keduanya mematuhi tarif batas bawah.
Menurut Budi, surat yang diedarkan bersifat imbauan.
Jika dilanggar, Kemenhub akan memberi wewenang penanganan.
Kepada Komisi Pengawasan Persaingan Usaha atau KPPU.
Setelah kita berlakukan 5 kota sebagai pilot proyek, sebagaimana arahan Pak Menteri Perhubungan.
Akhirnya kemarin kami mendapatkan satu titik temu kembali dengan dua aplikator.
Dan juga setelah dirapatkan dengan Pak Menteri Perhubungan.
Bahwa mulai tanggal 1 Juli kemarin.
Kita sudah memberlakukan lagi keputusan Menteri nomor 348 dan Peraturan Menteri nomor.
Menyangkut masalah sepeda motor sebagai angkutan untuk masyarakat di 41 kota.
Di waktu yang sama, Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi Setiadi menyebut
Saat ini tarif baru ojek online telah diterapkan di 41 kota.
Aturan tersebut ditetapkan sejak 3 Juli 2019 yang sebelumnya telah diuji coba di 5 kota.
empat puluh satu kota tersebut
Banda Aceh, Palembang, dan Batam, zona 2 Jabodetabek, dan zona 3 wilayah Kalimantan dan wilayah Timur. Di antaranya yaitu Balikpapan, Samarinda, Kupang, Manado, hingga Jayapura. Dan berikut ini tarif ojek online yang berlaku di tiga zonasi tersebut.